Ya Tuhan, apa yang sebenarnya terjadi?
Kenapa Indira bisa ada di kamar itu?
Kamu udah ngerusak aku, Za.
Kamu tega ngerebut harta yang paling berharga.
Aku nggak mungkin ngelakuin itu.
Ini pasti ada kesalahan.
Dan aku yakin banget kalau aku ini dijebak.
Kak Riza, apa yang udah kakak lakuin ke Indira? Kakak nggak ngapa-ngapain, Tan. Kamu jangan pernah percaya sama Indira.
Kamu dengar sendiri kan?
dia itu pembohong
kamu denger sendiri kan
Dia nggak mau tanggung jawab atas perbuatannya.
Padahal dia udah ngerusak aku, Tan.
Dia udah bikin aku kayak gini.
Gimana kalau mama sama papa aku sampai tahu soal ini?
Iya, kamu tenang ya, Indira ya.
Kak Riza, udahlah kakak ngaku aja.
Sekarang nggak usah bohong lagi sama aku.
Aku tuh nggak ngerti ya, bisa-bisanya kakak ngelakuin hal kayak gitu.
Kakak tuh kerasukan apaan sih, Kak?
Kamu jangan percaya sama dia.
Dia itu ngejebak kakak. Semua ini akal-akalannya dia doang.
Lagi pula nggak ada buktinya kan kalau kakak udah nodai dia.
Ini buktinya.
Ini palsu tahu, ini semua tuh palsu.
Kamu bener-bener licik ya.
Kamu melakukan segala hal untuk mencapai keinginan kamu.
Kamu keterlaluan, Riza.
Udah nodain aku.
Tapi kamu gak mau tanggung jawab, Za.
Itu pembohong, nggak usah dengerin.
Silakan masuk Melayu, Pak. Melayu, Melayu.
Arah Melayu, arah Melayu.
Masya Allah, Aida.
Kamu ngapain di tempat kayak gini?
Aida, kamu boleh kerja apa aja.
Tapi jangan pekerjaan ini.
Biarin ibu cari uang yang banyak buat kamu.
Ibu mau ngelakuin semua pekerjaan.
Tapi mohon kamu jangan jadi kena kayak gini, Aida.
Bu, Bu, udah gak apa-apa.
Dan Aida malah seneng ngelakuin ini.
Aida senang Aida masih bisa kerja, Bu.
Lagian Aida mau
Ini kan pekerjaan yang halal.
Ibu tahu kamu mau mandiri.
Kamu boleh melakukan pekerjaan lain.
Tapi asal jangan jadikan
Kalau sesuatu terjadi sama kamu.
Ibu gak akan pernah memaafkan diri ibu.
Kenapa kamu nggak kembali ke rumah dokter Panji?
Dokter Panji nggak akan membiarkan kamu.
Untuk melakukan pekerjaan seperti ini.
Hidup kamu akan jauh lebih bahagia di sana.
Jangan paksa Aida untuk kembali ke rumah dokter Panji.
Aida masih butuh waktu.

Dan lagi pula Aida juga nggak mau.
Balik ke rumah dokter Panji.
Hanya gara-gara Aida nggak bisa mandiri.
Tolong ngertiin Aida, Bu. Ibu nggak bisa ngeliat.
Kamu melakukan pekerjaan ini, Aida.
Bisa melihat kamu jadi kenek. Aida.
Dia naik bus. Iya, aku udah.
Coba untuk melarang Aida.
ibu gak bisa melihat kamu
Kata aku. Anak itu.
Sekarang. Ya Allah, mana mungkin saya bisa terus membiarkan dia bekerja seperti itu.
Gimana kalau terjadi apa-apa sama dia?
Tapi aku rasa Mas juga percuma kalau ngelarang Aida. Dia nggak akan mungkin mau mendengarkan.
Kata-kata Mas. Apa yang harus kita lakukan sekarang? Saya nggak bisa ngelihat Aida harus
Melakukan pekerjaan seperti itu. Panji, kamu harus terus bisa mengawasin dia dengan cara
Apa pun, Papa minta tolong sama kamu. Aku pasti akan jagain Aida. Papa nggak usah khawatir ya.
Tunggu. Kalau kamu mau mengawasi Aida, tolong awasi dia dari jauh. Karena dia sempat bilang ke saya kalau dia belum siap ketemu dokter.
Kak, kenapa sih kakak tuh nggak mau ngaku aja? Kasian dong Indira, Kak. Dia jadi korban karena
Kak. Masalah ini tuh harus segera diselesaikan. Jangan sampai masalah ini kedengeran sama orang
Titik. Iya, tapi semua foto-foto itu buktinya. Aduh Tania, itu semua jebakan. Kakak dijebak sama Indira.
Apa-apa.
Begitu kakak sadar nggak tahu gimana.
Indira ada di samping kakak, itu aja yang aku tahu.
Berarti bisa aja kakak ngelakuin itu.
Waktu kakak nggak sadar kan?
Aku minta deh sama kakak.
Tolong dong kakak itu jadi cowok yang bertanggung jawab.
Jangan jadi pengecut kayak gini.
Sekarang Oma udah nggak ada, Kak.
Kita tinggal berdua sekarang.
Aku harap kakak bisa jaga nama baik keluarga kita.
Jangan sampai bikin malu nama almarhumah Oma, Kak.
Seharian jualan.
Cuma dapat 15.
Ayo udah bayar kontrakan.
Buat makan aja udah habis.
buat makan aja udah habis
Mesti cari kerjaan.
Tapi siapa yang mau menerima aku kerja?

Seperti ini.
Kasih.
Aida.
Minggir.
makasih pak haidam
nah potong aku
Yang mau bunuh aku di rumah Panji.
Sial, nenek tua bangka itu lagi. Bisa-bisanya dia teriak-teriak gitu.
Itu orang jahat.
Cepat, cepat, tangkap dia.
Sial, orang-orang ini kayaknya udah terpancing omongan nenek tua itu.
Kalau begitu aku harus pergi dari sini.